Tim Pemenangan Nasional atau TPN Ganjar Pranowo Mahfud MD yakin memenangkan Pilpres 2024.
TPN Ganjar Mahfud menargetkan kemenangan 54%.
Ditemui setelah konsolidasi Tim Pemenangan Nasional atau TPN Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Ketua TPN Ganjar Mahfud Arsjad Rasjid menargetkan bakal memenangkan pasangan Ganjar Mahfud.
Satu putaran di Pilpres 2024. Jadi yang penting sekarang satu, kami ingin memfasilitasi, kita ingin melakukan sinergi. Arsyad menambahkan target kemenangan minimal 54%. Arsyad mengatakan target 54% ini kemenangan ini berdasarkan Nantinya kenapa? Kita belajar
Berdasarkan jumlah pasangan calon yang telah mendaftar ke KPU. Sekarang sudah jelas ada 3 pasangan dan demikian kami mulai berhitung kembali semuanya.

Sebagai bagian daripada tujuan kita untuk memastikan tadi Mas Ganjar dan Prof. Mahfud bisa menjadi presiden dan wakil presiden Republik Indonesia.